Resepsi Hari Raya Yadnya Kasada dimulai hari ini.
Warga suku Tengger mulai mendatangi pura-pura kecil.
Yang ada di kawasan kaldera Pegunungan Bromo.
Ribuan warga Tengger mulai memadati area kaldera Pegunungan Bromo.
Mereka bukan hanya datang dari perkampungan di kawasan Gunung Bromo saja.
Melainkan Malang, Lumajang, dan Pasuruan.
Prosesi hari ini adalah meletakkan sesaji di pura-pura yang tersebar di kaldera.
Warga juga mulai melakukan larung sesaji di bibir kawah Bromo.
Cuaca yang bersahabat membuat aktivitas ritual berjalan lancar.
Status Gunung Bromo sendiri masih waspada.
Lontaran debu vulkanis membumbung hingga 1.000 meter dari bibir kawah.
Ada ribuan warga yang mendekat ke kawah meski jarak aman dibatasi 1 kilometer.
Hari Raya Yadnya Kasada Bromo berhasil menarik minat wisatawan.
Untuk datang ke Gunung Bromo setiap tahun.
Tahun ini perayaannya.
Berlangsung saat Gunung Bromo tengah berstatus waspada.
Hari Raya Yatnya Kasada adalah upacara persembahan sesajen kepada Sang Hyang Widi.
Yang dilakukan suku Tengger setiap bulan Kasada hari ke-14 dalam penanggalan Jawa.
Dan tahun ini perayaannya jatuh pada tanggal 20 hingga 21 Juli 2016.
Upacara adat yang diselenggarakan di Pura Poten di Lautan Pasir.
Serta di kawah Gunung Bromo ini telah diikuti secara turun-temurun oleh masyarakat Tengger.
Dalam upacara Yatnya Kasada.
Yang berlangsung terbuka tersebut.
Suku Tengger akan melemparkan sesajen berupa sayuran, ayam, dan bahkan uang.
Ke kawah Gunung Bromo sebagai ungkapan rasa syukur.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid.
Yang berada di kawasan Gunung Bromo, Probolinggo, Jawa Timur.
Miftah, bisa Anda gambarkan bagaimana jalan perayaan Yadnya Kasada?
Di tengah kondisi atau status Gunung Bromo.
Dalam status waspada?
Ya, Indra, saya berada di sekitar 300 meter dari puncak bibir kawah.
Situasi di sini memang begitu ramai.
Dari pagi saya sudah berada di sekitar kaldera Gunung Bromo.
Ada ribuan warga suku Tengger.
Saya sulit memisahkan mana yang kemudian warga suku Tengger,
mana yang kemudian wisata
Wisatawan semuanya berbaur untuk menikmati bukan hanya pemandangan.
Tapi juga kehusukan warga suku Tengger dalam menyambut Yadnya Kasada.
Yang akan jatuh pada puncaknya besok hari.
Situasi cuaca memang sedikit berubah ketika tadi pagi kemudian siang.
Posisinya masih dalam kondisi yang baik.
Sekarang hujan sudah mulai turun, namun saya bisa memastikan bahwa
Ratusan bahkan ribuan warga suku Tengger yang ingin.
Bahkan juga wisatawan tetap akan naik terus ke wilayah bibir kawah.
Di Pegunungan Bromo ini. Dan
Beraktivitas seperti sedia kala.
Walaupun ada himbauan dari BMP atau dari Pos Pantau Bromo.
Bahwa jarak teraman dari posisi Gunung Bromo yang sedang erupsi ini 1 km.
Namun warga tetap dibolehkan untuk beraktivitas selama memang posisinya.
Atau kondisinya masih memungkinkan untuk melakukan aktivitas.
Menyambut Yatna Kasada ini.
Saya berani menjamin bahwa Anda boleh datang ke kawasan ini.
Para wisatawan datang untuk menikmati, berbaur juga dengan warga suku Tengger.
Anda bisa menikmati bukan hanya panorama, tapi juga banyak sekali.
Event atau acara warga untuk menyambut Yatna Kasada yang jatuh besok.
Nanti malam saya akan datang ke satu event atau satu acara.
Yang khusus digelar warga suku Tengger di Desa Ngadisari.
Untuk menyambut Yatna Kasada adalah tarian yang hanya digelar.
Untuk menyambut Yatra Kasada ini, yaitu tarian untuk menghormati.
Leluhur mereka di kawasan ini yaitu Joko Seger dan Anteng, Roro Anteng.
Yang diyakini sebagai warga suku Tengger sebagai leluhur mereka.
Mereka akan melakukan tarian.
Ini untuk mengundang para leluhur mereka, nanti mereka akan hadir.
Untuk diyakini bahwa para dewa atau leluhur mereka akan datang ketika.
Yadnya Kasadha yang jatuh pada besok hari.
Situasi di kawasan ini walaupun hujan semuanya masih berjalan normal.
Warga tetap beraktivitas dan pura-pura yang ada di sekitar kaldera.
Juga dipenuhi warga suku Tengger yang bukan hanya datang dari Probolinggo.
Tapi juga dari Pasuruan, Lumajang, dan kemudian Malang.
Mereka berbaur dengan wisatawan baik lokal maupun asing.
Dan saya cukup terhibur dan saya cukup menikmati kawasan ini walaupun
Aktivitas Gunung Bromo masih erupsi.
Saya pikir semuanya masih dalam kondisi yang aman dan saya berharap.
Besok hari di puncak acara Yadnya Kasada semuanya bisa berjalan seperti hari ini.
Dan 3 hari selama saya berada di kawasan ini.
Baik, terima kasih Miftah Farid.
Semoga kita berharap bahwa kondisi di sana tetap aman.
Meskipun kondisinya adalah berstatus waspada di Gunung Bromo.
Terima kasih, Miftah.